Pemirsa viral, wanita berprofesi sebagai tenaga keamanan bisa jadi masih jarang ya di negeri ini.
Pekerjaan beresiko ini mayoritas masih didominasi kaum pria.
Dengan latar belakang yang boleh dibilang berbeda 180 derajat.
Seorang wanita di Surabaya membuat pengecualian.
Ya, saya akan ajak Anda untuk mengenal seorang mantan model cantik yang kini banting setir jadi security.
Begitu nasabah sebuah bank syariah di Jalan Darmo, Surabaya biasa menyebut Nuryin Oktavianti.
Penampilan wanita 27 tahun warga Kutisari Indah, Surabaya ini memang boleh dibilang di atas rata-rata untuk tenaga pengamanan sebuah bank.
Tak heran, karena sebelum banting setir jadi satpam.
Bulan lalu.
Wanita yang akrab disapa Vivi ini bertahun-tahun menjalani profesi sebagai model.
Dari peralatan make up dan panggung modeling.
Dunia Vivi kini berbalik 180 derajat.
Selain harus berinteraksi dengan aneka rupa nasabah,
Vivi kini justru akrab dengan sebilah sangkur dan borgol yang jadi perlengkapan kerjanya sehari-hari.
Pilihan alih profesi dari model menjadi tenaga pengaman.
Diambil Vivi untuk membantu perekonomian rumah tangga.
Penghasilan sebagai model yang bergantung pada event dinilainya tidak menentu.
Apalagi kini dirinya sudah berkeluarga dan memiliki dua orang anak.
Merasa tertantang sih, Mas. Iya, karena kan sebelumnya tidak pernah terfikirkan akan menjadi petugas pengamanan.
Jadi merasa tertantang aja.
Jadi saya harus menjaga ini, menjaga itu.
Meski kini dihadapkan dengan resiko sebagai tenaga pengamanan, Vivi mengaku tak resah.
Apalagi sang suami mendukung penuh pilihan Vivi jadi security.
Kalau saya sih nggak pernah ada keraguan mau dia bekerja sebagai apa pun.
Selama dia masih istilahnya benar-benar punya passion di pekerjaannya yang dia kerjakan itu.
Ya saya selalu support, saya selalu dukung.
Walaupun kini mengaku nyaman dengan pilihan profesi barunya.
Vivi masih menyimpan jejak karir modeling yang dirintisnya sejak tahun 2007 hingga 2015.
Sejumlah piala kontes modeling pun masih apik ia simpan.
Vivi pun tak lagi merisaukan pandangan orang terkait pilihan profesinya saat ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.